Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD memastikan.
Pemerintah akan menyelesaikan urusan utang kepada pengusaha Yusuf Hamka.
Karena hal itu dianggap sebagai masalah negara yang harus diselesaikan.
Kita sudah berbicara dan akan menyelesaikannya.
Karena ini masalah negara yang juga harus diselesaikan.
Tidak boleh negara memburu-buru orang yang punya hutang kepada negara.
Tapi kewajiban negara atau hutang negara terhadap rakyat diambangkan terus.
Di review terus selama bertahun-tahun itu tidak.